Ja.
Kan diajarin sama papa, udah bisa berenang kan sekarang.
Masih takut nggak?
Enggak, Mah. Aku udah mulai berani.
Udah berani, pinternya cucu oma udah pinter berenang sekarang ya.
Udah. Udah gak ada yang ketinggalan ya.
Nggak ada, Bu.
Yaudah mah, aku jalan dulu.
Jangan Mbak Elsanya, Pak.
Kayaknya Ricky ini punya perasaan khusus dengan Mbak Elsa.
Dan ini udah dari lama, Pak.
Apa karena punya perasaan ke Elsa?
Ricky jadi mau membantu Elsa?
Tapi Elsa kan sudah bersuami.
Apa untungnya Ricky menutupi kebohongan Elsa?
Aku harus cross.
apa mengenanya bird kills
Selamat pagi, dengan Coco Flower Florist, ada yang bisa kami bantu?
Apa betul ada pengiriman atas nama Elsa Anindita?
Baik, Pak, sebentar saya cek dulu ya.
Benar Pak, ada pengiriman atas nama Ibu Elsa Anindita di pagi ini. Ada yang bisa kami bantu?
Begini, saya dengan Nino, suaminya Ibu Elsa Anindita.
Berhubung paket yang dikirim.
Bunganya itu tidak ada.
Data pengirimnya. Jadi saya pengen tahu apa ada tertera data di situ soal pengirimnya.
Boleh saya cek dulu ya, Pak?
Pengirimnya atas nama Bapak Riki.
Iya, benar, Pak.
Saya sering pemotretan sama dia.
Sekarang silahkan kamu tanya-tanya sejelas-jelasnya soal kehamilan saya.
Begini, saya mau ucapin terima kasih, cuman saya nggak punya nomor kontaknya. Apa boleh di share nomor kontaknya?
Ya, berapa nomornya, Mbak?
Terima kasih banyak, Mbak ya.
Baik, sama-sama, Pak.
Apa tujuan Ricky ngasih bunga itu ke Elsa?
Dan apa dia juga yang ngirim parfum buat Elsa kemarin?
Aku harus tanya langsung sama dia.
Halo.
Oh, ada apa?
Saya ingin bicara dengan Anda.
Apa kita bisa ketemu?
Kebetulan gue lagi ada di Fineland Cafe.
Setengah jam lagi, saya langsung berangkat sekarang.
Sama mama sama Uncus.
Din, ada yang lupa.
Bawa baju renangnya Rena.
Hari ini Rena ada penilaian renang.
Masih takut nggak?
Kan udah diajarin sama papa.
Udah bisa berenang kan sekarang?
Masih takut nggak?
Aku udah mulai berani.
Udah pinter berenang.
Udah. Udah ada yang ketinggalan ya.
Nggak ada, Bu.
Yaudah mah, aku jalan dulu.
Anda yang kirim bunga buat Elsa.
Anda juga kemarin kirim parfum.
Dengan tulisan kata-kata rayuan.
Gue yang kirim.
Enggak. Gue nggak boleh ke sana.
Ntar dikira gue ikut campur urusan.
ternyata suaminya riansa cemburan banget ya
Ternyata suaminya Elsa cemburuan banget ya.
Apa maksudnya Anda mengirim semua itu ke Elsa?
Elsa itu benar-benar spesial buat gue.
Tapi sayangnya dia lebih memilih lo.
Artinya Anda harus sadar, Elsa sudah memiliki suami.
Jadi saya minta mulai sekarang Anda tidak perlu mengirimkan apa-apa sama Elsa.
Atau Anda cari masalah dengan saya.
Apa yang bakal gue ambil dari

Ada apa nih?
Lo ada masalah apa sama orang tadi?
Kok lo di sini?
Ini ada yang gue beli.
Lo kenapa sih?
Kenapa lo sampai dipukul?
Ada yang insecure sama gue.
Lo ngapain sih deketin istri orang?
Masih banyak bro cewek di Jakarta ini yang bisa lo deketin.
Lo tenang aja.
Gue duluan ya.